Tahun 2019 bisa disebut tahun terpanas bagi perpolitikan Indonesia.
Untuk pertama kalinya, Indonesia menggelar pemilu legislatif dan pemilihan presiden secara bersamaan.
Dimulai sejak September 2018 hingga April 2019, kampanye presiden dan pemilu legislatif tahun 2019 menjadi kampanye terlama dalam sejarah kepemiluan Indonesia.
Hasil ini tak bisa diterima pendukung Prabowo.
Mereka menggelar demonstrasi di gedung Bawaslu yang akhirnya berujung pada kerusuhan yang menelan korban.
Meski sempat digugat ke Mahkamah Konstitusi, hasil penghitungan pemilu pada akhirnya tetap membawa Joko Widodo.
Ke kursi presiden untuk kedua kalinya.
Joko Widodo dan Ma'ruf Amin kemudian dilantik sebagai Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia di gedung DPR MPR pada 20 Oktober 2019.
Penentuan Kabinet Pemerintahan Joko Widodo periode kedua yang bertajuk Kabinet Indonesia Maju selanjutnya menjadi babak baru dalam percaturan politik Indonesia.
Gerindra di bawah kepemimpinan Prabowo yang selama dua kali
Pemilu menjadi lawan kubu Jokowi, kini mengubah haluan dengan menjadi partai pendukung pemerintah setelah mendapat jatah dua kursi menteri.
Prabowo sendiri menerima jabatan sebagai Menteri Pertahanan Republik Indonesia.
Sikap politik Prabowo dan Gerindra ini dianggap sebagai salah satu langkah positif agar polarisasi politik di masyarakat tidak semakin meruncing.
Namun penilaian ini yang tentu saja masih membutuhkan waktu untuk
Tim Liputan CNN Indonesia.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Tahun 2019 akan segera berakhir.
Tahun ini memang layak disebut tahun politik karena beragam peristiwa politik kontroversial yang menyita perhatian publik.
Mulai dari pemilu serentak pertama dalam sejarah demokrasi, kemudian politik identitas yang membelah masyarakat sampai rekonsiliasi MRT antara Jokowi dan Prabowo.
Selain itu, pemilihan ketua umum partai besar semuanya berujung.
Kita akan mengulas perjalanan tahun politik dan intrik di dalamnya serta membaca jalannya gelaran Pilkada serentak 2020 bersama para narasumber yang sudah hadir bersama saya di studio malam hari ini. Ada Mas Saidiman Ahmad, peneliti SMRC. Selamat malam, Mas Saidiman. Selamat malam. Terima kasih sudah hadir malam minggu bersama kita di sini. Dan ada Mbak Titi Anggraeni, Direktur Eksekutif Perludem. Selamat malam, Mbak Titi. Terima kasih sudah hadir. Nah, mungkin kita langsung saja ya, Mbak.
Kalau kita lihat ini kan sudah mau menjelang ke tahun baru.
Tahun 2019 ini adalah tahun politik di mana kemarin pembelahan masyarakat akibat politik identitas itu cukup tinggi.
Dan pemilu serentak ini yang merupakan pertama dalam sejarah demokrasi kita.
Evaluasi Perludem apa saja, Mbak?
Ya, yang pertama tentu pemilu serentak kalau kita lihat menyisakan banyak persoalan dari sisi teknis ataupun prosedural yang memerlukan penyempurnaan.
Pemilu serentak itu kan sesuatu yang diintrodusir oleh putusan Mahkamah Konstitusi dengan ekspektasi memperkuat sistem presidensil dan juga untuk efisiensi.
Ternyata dalam praktik di lapangan membuat beban yang sangat luar biasa.
Pemilu yang sangat melelahkan bagi peserta pemilu, bagi penyelenggara dan juga pemilih.
Sehingga kalau kita bicara evaluasi paling mendasar, ternyata desain pemilu serentak 5 surat suara yang kita berlakukan.
Di pemilu 2019 tidak kompatibel dengan upaya kita untuk menghadirkan pemilu yang sederhana, yang mudah dan juga tidak kompleks begitu.
Ternyata ada kompleksitas yang sangat luar biasa yang kita hadapi dengan 5 surat suara.
Misalnya saja di pemilu 2019 lalu tingkat suara tidak sah untuk DPR dan DPD itu sangat luar biasa.
Untuk DPR misalnya sampai 17 juta.
Sementara untuk DPD sampai 29 juta, itu kan angka yang sangat tinggi sekali.
Lalu kemudian beberapa peristiwa meninggalnya petugas KPPS itu menjadi catatan tersendiri begitu.
Bagaimana kemudian desain dari sisi teknis dulu.
Kita juga harus mengevaluasi betul apakah pemilu serentak 5 surat suara itu adalah desain yang memang diperlukan dan cocok bagi proses sirkulasi elit kita.
Atau kita bisa menemukan format yang lebih sederhana dan memang lebih mudah bagi pemilih, peserta, dan penyelenggara.
Meski dari sisi misalnya teknis juga beberapa catatan kita temukan surat suara tertukar yang meningkat sangat luar biasa.
Lalu apa namanya logistik yang tidak tiba dengan tepat waktu.
Kemudian juga kampanye yang dirasa begitu lama digunakannya politik identitas.
Pemberlakuan ambang batas pencalonan presiden yang tidak kompatibel dengan semangat keserentakan pemilu itu sendiri.
Akhirnya berujung pada kontestasi yang begitu membelah begitu.
Nah, hasil pemilu yang diumumkan sangat lama itu juga menimbulkan kontroversi dan spekulasi di masyarakat kita.
Kita mencatat peristiwa tanggal 22, 23 Mei yang begitu apa namanya demonstrasi di depan Bawaslu memakan korban jiwa. demonstrasi di depan Bawaslu,
Dan juga bagi kami itu.
Sesuatu ekses yang mestinya bisa kita hindari.
Oke, Mbak Titi, selain dari segi teknis memang bermasalah.
Tapi kalau kita lihat ini masyarakat hanya fokus ke pilpres saja.
Pileg atau pemilu legislatif ini terkesan diabaikan.
Ini gimana melihatnya?
Karena memang kalau kita lihat ya, desain pemilu serentak pada awalnya kita ingin menguatkan partai.
Jadi bagaimana kemudian partai didorong lahir dengan identitas ideologinya melalui kader-kader yang dia sokong di pilpres.
Sehingga ada koherensi antara kampanye partai dengan kampanye presiden.
Tapi kan pemberlakuan ambang batas pencalonan presiden membuat kemudian pencalonan terpolarisasi menjadi dua pasangan calon saja.
Apalagi kemudian ini tidak lepas dari eskalasi Pilkada DKI Jakarta.
Jadi di lapangan sebenarnya yang paling menjadi korban itu DPD.
Kalau kita lihat memang perhatian masyarakat mau tidak mau di pilpres.
Karena kan kita seolah-olah antitesis nih keduanya.
Kalau bicara soal toleransi ada di mana?
Kalau soal pro kepada Islam ada di mana?
Seolah-olah kan dibenturkan di situ.
Tetapi kalau kita lihat DPD, total suara tidak sah untuk hasil pemilu DPD itu 19%.
Setara dengan 29 juta.
Itu sangat besar sekali.
Ada institusi yang dipilih dalam proses pemilu tetapi tidak mendapatkan perhatian masyarakat.
Belum lagi percampuran antara isu nasional.
Di daerah itu kalau kita bicara soal isu lokal harusnya ada deliberasi politik yang sangat baik.
Bicara visi misi program antara caleg dengan pemilih.
Tetapi itu tidak bisa muncul karena apa?
Narasi kita semua terserap ke pemilu presiden begitu.
Mas Saidiman, kalau dari SMRC sendiri melihatnya ataupun mengevaluasi dampak politisnya yang paling berpengaruh terhadap masyarakat itu apa?
Selain mungkin tadi yang sudah disebutkan secara teknis oleh Mbak Titi.
Apa sih, Mas?
Saya setuju dengan Mbak Titi yang menyatakan bahwa secara teknis mungkin ada persoalan.
Amburadul lah ya kita bisa sebut ya.
Tetapi secara substansi kita harus sadari kalau kita hitung dari pemilu pertama reformasi 99 sampai 2019 itu artinya pemilu tahun ini adalah pemilu di 20 tahun demokrasi.
Arend Lijphart mengatakan bahwa negara yang sukses melewati proses demokratisasi tanpa interupsi selama 19 tahun, maka dia masuk ke fase stabil demokrasinya.
Kita sudah stabil nih, masuk ke fase stabil.
Saya di level masyarakat itu ada perasaan semacam itu.
Kita menemukan bahwa tingkat preferensi publik kepada sistem demokrasi sangat tinggi sekarang, 82%.
Kalau kita bandingkan di awal-awal reformasi itu sekitar 56-60% saja, tapi terus meningkat.
Itu artinya di publik komitmen terhadap demokrasi itu begitu tinggi.
Memang persoalannya tadi pada elit ya, memang kita menemukan bahwa ada sekarang ini ada gap antara aspirasi publik dengan apa yang dilakukan oleh elit dalam sejumlah kasus.
Misalnya undang-undang KPK.
Dan seterusnya. Nah, tadi saya ingin mengatakan itu bahwa secara umum kalau kita lihat substansinya, nampaknya demokrasi sebagai sistem politik itu sudah diterima oleh umumnya publik.
Dan publik mulai terbiasa begitu.
Jadi kalau kata Alfred Stepan itu negara terkonsolidasi demokrasinya itu kalau sistem itu dianggap sebagai the only game in town.
Dan itu sudah terjadi sekarang.
Tapi kan demokrasi tadi Anda katakan bahwa masyarakat sudah sadar akan demokrasi.
Tapi kalau kita lihat catatan dari Perludem.
Ada 527 petugas KPPS meninggal.
Kemudian politik identitas membelah masyarakat.
Kemudian beban penyelenggara terlalu berat.
Masyarakat terlalu fokus hanya pada pilpres.
Tapi pileg diabaikan.
Apakah itu kemudian kesadaran demokrasi yang sudah terbangun di masyarakat kita selama 20 tahun?
Ya, di level tadi saya mengatakan bahwa secara teknis penyelenggaraan demokrasi pemilu tentu punya masalah.
Dan kita juga baru pertama kali ini menyelenggarakan pemilu yang serentak lima kertas suara tadi.
Dan tentu memiliki persoalan di sana.
Tapi saya melihat secara substansial bahwa dukungan kepada sistem ini begitu kuat.
Dan ini terhadap sistem pemilu serentak.
Terhadap sistem demokrasi secara umum.
Dan ini sesuatu yang luar biasa.
Karena kita misalnya negara di Asia dan tidak banyak negara Asia yang seperti kita.
Kita juga negara muslim terbesar.
Tidak banyak negara muslim yang seperti Indonesia.
Ini sesuatu yang patut diapresiasi pertama kali menurut saya.
Dan ini harus dipertahankan. Dan
Masyarakatnya yang patut diapresiasi.
Artinya masyarakat sudah dewasa berdemokrasi.
Sistem yang terus menerus.
Ini pemilu itu menjadi ritual.
Yang orang kemudian biasa.
Tidak kagetan lagi.
Bahkan partisipasi pemilu kemarin.
Pada pemilu kemarin sangat tinggi.
Itu kayak mengembalikan euforia demokrasi di awal-awal reformasi.
Orang berbondong-bondong datang ke TPS dengan begitu bergairah begitu.
Bahwa ada persoalan politik identitas.
Politik identitas akhirnya dipakai di dalam pemilu.
Dan itu dipakai oleh semuanya menurut saya.
Dan itu menurut saya lagi-lagi.
Bukan persoalan di publik.
Tapi persoalan di elit.
Yang mungkin tidak terlalu percaya diri.
Sementara kita temukan di publik.
Publik itu semakin dari pemilu ke pemilu semakin rasional.
Mereka memilih kandidat.
Yang mereka anggap cukup memuaskan pemerintahannya. Mbak Titi, itu betul bahwa pemilu.
Saat ini semakin.
Pemilih semakin rasional.
Mereka memilih berdasarkan kandidat.
Tapi angka politik uang juga cukup tinggi, Mbak.
Saya ingin menekankan tadi ya.
Bahwa ada gap atau disparitas.
Antara suara publik dengan suara yang dibawa oleh elit.
Jadi kalau boleh.
Disederhanakan 2019 lalu adalah.
Bagaimana elit mengkonsolidasi dirinya.
Kemudian makin jauh dengan suara masyarakat.
Contoh ketika suara masyarakat.
Menginginkan ragam pilihan.
Lalu kebijakan yang dibuat elit.
Adalah bagaimana mengkanalisasi pilihan itu.
Sehingga hanya tersedia terbatas pilihan.
Itulah yang membuat kita terjebak pada 01.
Dengan pemberlakuan presidential threshold.
Atau ambang batas pencalonan presiden.
Nah, soal misalnya politik uang dan lain sebagainya.
Sekali lagi kan selalu kemudian.
Ketika kita bicara anomali demokrasi.
Sasarannya melihat kelemahannya pada masyarakat.
Tetapi tidak melihat akar masalahnya.
Misalnya memang harus diakui.
Ada politik biaya tinggi.
Ruang-ruang gelap misalnya.
Pembelian tiket pencalonan.
Bagaimana pembebanan pembiayaan saksi.
Diberikan kepada caleg nomor urut 1.
Dan tidak terlalu jauh.
Caleg sudah menang suara terbanyak.
Tiba-tiba diberhentikan begitu saja gitu.
Hanya karena orang dekatnya elit.
Jadi kalau dalam konteks ini.
Memang kita harus lihat bahwa.
Masyarakat mulai sadar.
Ada kebutuhan pada praktik demokrasi.
Seberapa persen kepercayaan pada tingkat demokrasi.
Apalagi pasca 2223 ya.
Ketika mereka merasa.
Sedikit berkurang kebebasannya.
Untuk bersuara, berpendapat dan berserikat.
Mereka sadar demokrasi menawarkan itu.
Ada kendali elit yang membuat mereka.
Menjadi jauh dari situ.
Nah, kepercayaan pada demokrasi itu.
Muncul justru ketika mereka melihat.
Untuk semakin menjauhkan mereka.
Dari nilai-nilai demokrasi tadi gitu.
Oke, Anda setuju nggak Mas Saidiman dengan itu?
Bahwa memang yang dilihat di lapangan seperti itu.
Bahwa sebetulnya masyarakat sejak awal.
Pengen pilihannya banyak.
Tapi kan kemudian direduksi oleh elit.
Hanya menjadi dua pasang.
Kemudian ada disparitas antara.
Ya, saya kira itu salah satu persoalan yang sangat besar.
Dan menurut saya yang menyebabkan.
Tadi disebut polarisasi.
Di masyarakat itu salah satunya itu.
Ya pada akhirnya orang terbelah dengan calon itu.
Dan menggunakan isu macam macam.
Itu yang pertama.
Ya, politik uang ini.
Ini persoalan yang besar sebetulnya ya.
Karena apa yang kita maksud dengan politik uang?
Politik uang itu dalam teori kan.
Vote buying, jual beli suara.
Kalau orang membeli suara.
Dan si suara itu tidak dijual, saya dia tidak memilih.
Apakah itu vote buying dan seterusnya.
Menurut saya di masyarakat mungkin.
Ada praktek politik uang.
Tetapi seberapa berpengaruh.
Terhadap pilihan.
Menurut saya tidak terlalu.
Terutama pilpres ya.
Politik uang itu begitu berpengaruh.
Kalau wilayah pemilunya.
Pemilihannya itu relatif kecil.
Apalagi misalnya kalau di parlemen.
Kalau pemilu langsung maka politik uang marak.
Kalau ke parlemen tidak.
Justru ke parlemen lah.
Politik uang itu akan lebih besar.
Uang itu begitu berharga.
Kalau di masyarakat pemilihan presiden.
Orang harus membeli berapa itu?
satu ratus sembilan puluh juta orang itu terlalu mahal
Benar nggak sih Mbak seperti itu?
Bahwa politik uang tidak terlalu.
Tidak terlalu berguna di pemilu.
Jadi kalau kita lihat.
Kompleksitas politik uang.
Tidak bisa hanya dilihat dari pragmatisme pemilih.
Kalau bicara soal pragmatisme pemilih.
Sama juga pragmatisme pada.
Politisi ataupun aktor elit.
Kan ragamnya banyak begitu ya.
Tetapi muara dari politik uang itu.
Ada di mana?
Kan itu yang harus dituntaskan.
Misalnya yang pertama.
Pembuatan kebijakan kita.
Kalau kita bicara undang undang pemilu.
Itu berusaha untuk
Mentoleransi dan membuat.
Praktik politik uang itu semakin permisif.
Kalau kita baca undang undang pemilu kita.
Coba dikemas sebagai sebuah praktik yang legal.
Memberikan uang transport.
Dianggap sebagai sesuatu yang legal.
Lalu memberikan hadiah.
Minum dianggap dengan.
Asal sesuai dengan harga satuan standar daerah.
Dianggap sebagai sesuatu yang legal.
Jadi memang kalau kita bicara.
Memang ada perilaku pragmatis dari masyarakat.
Itu sebagian ada.
Sama seperti ragam perilaku politisi.
Juga beragam begitu.
Tetapi kalau dilihat dari kesungguhan kita.
Untuk menerapkan praktik demokrasi.
Yang betul-betul jurdil.
Kan muaranya dari kebijakan.
Yang dibuat oleh para elit.
Melalui yang namanya produk regulasi kepemiluan.
Ini yang tidak pernah.
Hadirkan dengan penuh.
Bagaimana misalnya proses pencalonan.
Yang bebas dari praktik politik uang.
Praktik mahar betul-betul dihilangkan.
Itu kan tidak.
Lalu kemudian bagaimana penegakan hukum?
Tidak sepenuhnya dihadirkan.
Dengan efek jera.
Yang bisa diukur oleh masyarakat.
Solusi kita kalau bicara soal praktik politik uang.
Yang dilihat masyarakat.
Yang masih mau menerima.
Tapi dari mana aktor itu berasal.
Yang memberikan uang.
Tidak pernah dilihat.
Seolah-olah maka solusinya.
Oleh karena itu pemilihannya.
Misalnya pilkada oleh DPRD saja.
Padahal aktor yang memberikan uang.
Yang ada duduk di situ semua gitu.
Jadi sekali lagi solusinya itu.
Permasalahan sebagian besar berasal dari elit.
Tapi seolah olah solusinya.
Hanya bisa diberikan oleh elit.
Nah, di situlah tidak nyambungnya.
Selain politik uang.
tadi kan kita sudah bahas ya
Bahwa salah satu masalah dari.
Pemilu serentak kemarin.
Polarisasi ataupun politik identitas.
Yang membelah masyarakat.
Nah, dengan rekonsiliasi.
Tadi kita sudah lihat bersama.
Di paket berita yang kita tayangkan.
Dengan rekonsiliasi MRT.
Antara Jokowi dengan Prabowo.
Kemudian sekarang Pak Prabowo sudah bergabung.
Di kabinetnya Pak Jokowi.
Apakah itu dengan serta merta?
Kemudian bisa menghilangkan polarisasi.
Dan juga pembelahan identitas.
Pembelahan di masyarakat sebetulnya.
Persoalan persoalan di kita itu.
Bukan fanatisme kepada Prabowo.
Atau Jokowi sebetulnya.
Tetapi perilaku elit.
Di dalam berkampanye gitu.
Menggunakan isu ini untuk berkampanye.
Dan menurut saya ini persoalan elit.
Karena mereka tidak percaya diri.
Padahal kalau kita tanya ke publik.
Apa alasan mereka memilih.
Alasan mereka adalah.
Sudah terbukti hasil kerjanya.
Dia terlihat punya integritas.
Misalnya tidak punya kasus korupsi.
Dan kelihatan dekat dengan publik.
Jadi agama itu nomor sekian sebetulnya.
Jadi kalau ada pemimpin.
Yang punya prestasi.
Katakanlah beberapa pemimpin daerah.
Beberapa begitu ya.
Itu kalau dia menonjol.
Mau pakai isu agama apa pun.
Susah untuk mengalahkan.
Publik punya rasionalitas.
Menutupi kekurangan dari para politisi.
Kita ada hasil survei sebetulnya.
Politik agama yang menyerang Pak Jokowi.
Memang kita menemukan bahwa identitas.
Kalau calonnya benar-benar berbeda agama.
Itu memang akan berpengaruh.
Tetapi persoalannya di pilpres kan.
Selalu calonnya satu agama.
Dan kita menemukan bahwa.
Soal identitas Pak Jokowi.
Soal dia pro terhadap China.
Itu tidak manjur di publik.
Apakah kemudian itu
Setelah bergabungnya Pak Prabowo.
Ke gerbong koalisnya Pak Jokowi.
Kemudian menghapus polarisasi.
Anda tadi belum menjawab.
Kita akan teruskan.
Sesaat lagi tetap bersama kami.